Siang ini KPK memeriksa Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat PUPR Basuki Hadimuljono.
Pemeriksaan terkait kasus suap pembangunan jalan di Maluku Utara.
Yang melibatkan anggota Komisi 5 DPR RI Damayanti Wisnu Putranti.
Menteri PUPR Basuki Hadi Mulyono masuk ke gedung KPK pada pukul 11.05 waktu Indonesia Barat.
Ia mengaku dipanggil sebagai saksi bagi Damayanti.
Kedudukannya sebagai Menteri PUPR diduga mengetahui bagaimana proyek pembangunan Jalan Toheru Laimu di Maluku Utara.
Namun saat ditanya oleh pihak media mengenai proyek ini, ia mengaku tidak tahu.
KPK juga memeriksa Julia Prasetyarini yang masuk ke gedung KPK sekitar pukul 10.30 waktu Indonesia Barat.
Julia atau Uwi ini merupakan pihak yang menjadi penerima uang 80 ribu dolar Singapura.
Atau setara dengan 7,6 miliar rupiah dari Direktur Utama PT Tunggal Windu Utama Abdul Khoir yang ditujukan bagi Damayanti.
Saya dipanggil untuk di.
Mungkin untuk ditanyain sebagai saksi Ibu DWP.
Pak, proyek jalur jalan di Palupuh ini sebenarnya memang sudah masuk ke Kementerian PUPR atau bagaimana sih, Pak? Anda mengetahui tidak sih, Pak, proyek? Teknis Ya, belum tahu. Oke, nanti.
Nanti selesai ya.